Tapi kan ketawanya ditahan.
Apa aja yang diambil?
Dompet sama HP.
Gak usah sedih.
Isi dompetnya paling hasil nyopet.
Kan yang diambil bukan cuma dompet.
Kan beli HP-nya dari hasil uang nyopet juga.
Ayo, jalan lagi.
Kita mau jualan.
Saya jualan dulu ya.
Mau cari rejeki halal.
Imas ditinggalin sama Dik Dik.
Sakitnya tuh di sini.
Saya dikeroyok sama dua orang.
Sakitnya tuh di mana mana.
Cash mah uangnya dari mana?
Dibantu si bos.
Saya permisi dulu.
Mau ngetes motor baru.
Kita sudah dapat tiga dompet.
Tapi hasilnya minim semua.
Sebentar lagi jam rame.
Kita operasi lagi.
Kita jalan masing-masing aja dulu.
Nanti kita ketemu lagi di sini.
Uang yang dari tiga dompet tadi.
Saya bawa.
Ya.
Bapak nyuruh Amin nyari kerja di tempat yang lain.
Amin gak tahu mau kerja apa.
Selain jadi supir.
Tadi Amin kecopetan. Uang yang hilang sih nggak seberapa.
Amin udah bikin surat keterangan kehilangan buat bikin SIM sama KTP baru.
Tapi belum ada uang, paling nunggu gajian terakhir.
Nggak dicoba dicari dulu, copet sama dompetnya.
Amin tadi sempat ketemu lagi sama copetnya.
Bukannya bisa ngambil dompet yang dicopet sama isinya.
Amin malah dikeroyok sama copetnya.
Biarinlah.
Nanti kedua copetnya biar kena balasannya.
Saeb, kita nggak jadi ketemu lagi hari ini.
Saya mau besuk saudara di rumah sakit.
kalau mau jalan aku mau jalan

Kita ketemu lagi.
Mau ke mana? Jangan buru-buru.
Keluarin dompet sama HP.
Jangan teriak, jangan melawan.
Saya bawa belati.
Kalau enggak, isi perut kamu bisa keluar.
HP di saku depan.
Dompet di saku belakang.
Amin dapat gaji terakhir, Amin punya.
Dua pilihan, uangnya mau dipakai buat bikin.
pokoknya makan aja sampe mati
Yang mau dipakai usaha.
Mungkin mau jualan cireng.
Di sini sudah cukup enak.
Teduh, kita nggak perlu tenda lagi.
Siapa yang nyuruh jualan di sini?
Nggak ada. Pergi.
Kamu pasti lagi ada masalah.
Berarti sudah dua kali.
Penodongnya juga sama.
Kalau nanti sampai tiga kali, berarti langganan.
Kamu jangan tertawa di atas penderitaan orang lain.
Saya nggak ketawa.
Itu si Dewi yang ketawa.
Tapi kan ketawanya ditahan.
Apa aja yang diambil?
Dompet sama HP.
Gak usah sedih.
Kan yang diambil bukan cuma dompet.
Kan beli HP-nya dari hasil uang nyopet juga.
Kita mau jualan.
Saya jualan dulu ya.

Manis.
Tadi yang ngusir kita itu siapa ya?
Masa satpam gak pakai seragam?
Mungkin seragamnya lagi dicuci.
Satpam itu seragamnya nggak cuma satu setel.
Kalau yang satunya lagi dicuci.
Pasti masih ada yang lain yang bisa dipakai.
Ya mana aku tahu.
Aku kan bukan satpam.
Aku juga bukan satpam.
Berarti kamu hebat.
Pengetahuan kamu luas.
Kamu bukan satpam.
Kalau bajunya satpam itu nggak cuma satu setel.
Tadi Esi udah SMS.
Terus Esi SMS lagi.
OTW teh apa artinya, Neng?
Tapi sampai sekarang belum dijawab.
Jadi kamu belum tahu?
Apanan belum dijawab sama si Neng.
Kamu seperti yang takut.
Itu anak Kang Mus.
Kamu tau dari mana?
Waktu itu aku sama Saeb ambil HP dia di angkot.
Hari itu juga aku sama Saeb dicari.
Terus ditangkap sama empat preman.
Dibawa ke tempat sepi.
Terus datang satu orang lagi.
Tapi kayaknya dia pemimpin yang lain.
Itu yang waktu kita pernah lihat di terminal.
Kalian belum tahu Muslihat alias Kang Mus.
Tapi kalian sudah tahu anaknya.
Terus aku sama Saeb disiksa sama preman yang empat.
Jangan-jangan yang satu orang lagi itu.
jangan coach ajalah lo